Kita bergeser ke Jawa Timur, 15 desa di 5 kecamatan di wilayah Kabupaten Pasuruan.
Masih tergenang banjir pada Kamis pagi.
Ketinggian air antara 1 meter hingga 1,5 meter.
BPBD Kabupaten Pasuruan menyatakan sudah mendirikan posko dapur umum.
Serta membagikan bantuan nasi bungkus kepada korban banjir.
Banjir setinggi 1 hingga 1,5 meter masih menggenangi 15 desa di 5 kecamatan.
Di wilayah Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada Kamis pagi.
Akibat banjir ini, aktivitas warga yang terdiri dari petani, pekerja pabrik, dan anak-anak sekolah terganggu.
Warga hanya bisa menunggu banjir cepat surut.
Banjir kali ini disebabkan curah hujan yang sangat tinggi sejak Rabu siang hingga malam.
Selain itu, sistem saluran air sangat buruk sehingga air hujan meluber ke permukiman warga.
Sementara itu pelaksana tugas Kepala BPBD Kabupaten Pasuruan mengatakan.
Sudah mendirikan dapur umum serta membagikan nasi bungkus sebanyak 2.150 bungkus kepada korban banjir.
Meter lebih.
Meter lebih.
Sekarang ketinggian berapa?
Aktivitas warga sekarang gimana?
Cengkrik apa ya?
Terganggu aktivitas.
Hampir sama seperti tadi malam yang tergenang, yaitu ada 5 kecamatan.
Di Kecamatan Winongan ada 4 desa.
Kemudian di Kecamatan Grati ada
Desa, Kecamatan Rejoso itu ada 3 desa, maaf 4 desa.
Kemudian Kecamatan Beji ada 3 desa.
Nanti kita akan pantau ke sana.
Dan kami sudah ambil langkah-langkah.
Tadi pagi sudah kita distribusikan nasi bungkus sebanyak 2.150.
Jadi PMI sama dari Dinas Sosial.
Dan hari ini dapur umum sudah bergerak.
Insya Allah kita akan menambahkan nasi bungkus untuk beberapa desa yang terdampak.